Kita ke informasi lainnya, diduga menyebarkan paham sesat aktivitas kelompok yang menamakan diri Kerajaan Ubur-Ubur di Sayabuluh, Kota Serang, Banten dihentikan polisi.
Kegiatan mereka dinilai mengganggu ketenangan masyarakat.
Inilah barang bukti struktur organisasi kelompok kerajaan ubur-ubur yang disita Polres Serang Kota dari sebuah rumah di Jalan Sayabulu, Serang, Banten.
Kerajaan Ubur-Ubur mulai berkembang sekitar 2 tahun lalu sejak dua terduga pimpinan Kerajaan Ubur-Ubur pindah ke rumah tersebut.
Menurut keterangan warga setempat, dua terduga bersama puluhan pengikutnya selalu melakukan kegiatan ritual pada setiap malam Jumat di rumahnya.
Warga tidak pernah tahu persis kegiatan tersebut, tapi mencurigai terduga yang dikenal sebagai paranormal itu menyebarkan paham yang sesat.
Katanya mah paranormal, dengar-dengar dulunya. Tapi nyatanya katanya mah ngajarin yang nggak beres.
Ramai kalau malam Jumat, jam 2, jam 3 itu udah ada kegiatan yang nggak jelas itu.
Untuk mengantisipasi tindak anarkistis warga, pihak kepolisian yang dibantu para ulama melakukan pemanggilan terhadap dua terduga pemimpin kelompok Kerajaan Ubur-Ubur, yaitu SN dan NS.
Dari keterangan sementara, terduga mengaku utusan Tuhan untuk menyampaikan pesan dan menganut paham kerajaan ubur-ubur.
Kalau kita lihat, kita pelajari video-video yang beredar di media sosial, Facebook.
Memang agak sedikit tidak lazim, ya, tidak lazim atau berbeda dari kebiasaan kita orang Muslim.
Saat ini, terduga dan barang bukti struktur organisasi kelompok tersebut dibawa ke Mapolres Serang Kota untuk dimintai keterangan.
Polisi akan mengkaji kasus ini lebih dalam bersama Majelis Ulama Indonesia.
Adi Mazda, Serang.